Suasana haru menyelimuti proses pemakaman Oki Bisma.
Pramugara Sriwijaya Air SJ180.
Di pemakaman wakaf di Condet Balekambang, Jakarta Timur pada Kamis siang.
Istri almarhum Oki, Alda Reva yang juga pramugari Sriwijaya Air,
Tak kuasa melepas kepergian suaminya.
Sebelum dimasukkan ke liang lahat,
Jenazah Oki terlebih dahulu disalatkan keluarga secara bergantian.
Oki Bisma bergabung dengan maskapai Sriwijaya Air sejak tahun 2015.
Oki Bisma merupakan korban pertama jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ180.
Rute Jakarta Pontianak yang berhasil diidentifikasi tim DVI Polri melalui sidik jari.
Dia bergabung di kita dari tahun 2015 misalnya ya. Dia inisial, memang inisial dari Sriwijaya, artinya.
Dia memang pendidikan sampai kelulusan.
Semua di Sriwijaya. Dia sosok yang ceria, ya, dia orang yang memang rajin, siap membantu teman-temannya, apalagi itu untuk tugas operasional. Ya, dia tidak punya catatan buruk apa pun selama pekerjaannya. Sampai terakhir kemarin dia melaksanakan tugas ke Pontianak dengan baik.
Suasana haru juga mengiringi pemakaman korban lainnya.
Asyah Bulyamin di TPU Tanah Kusir, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Sejumlah keluarga dan kerabat turut hadir untuk mengantarkan jenazah pria berusia 36 tahun tersebut.
Ke peristirahatannya yang terakhir.
Syah Bulyamin meninggalkan satu istri dan empat orang anak.
Kini pihak keluarga masih menunggu adik korban yang masih belum teridentifikasi.
Yaitu Faizal Rahman yang turut serta berada dalam penerbangan Sriwijaya Air SJ180.
Tim Liputan CNN Indonesia.